Kini kita bergeser ke informasi membanggakan dari anak Indonesia.
Menjadi juara pada European Grand Prix for Choral Singing di Maribor, Slovenia pada Sabtu lalu.
Kemenangan ini sekaligus merupakan sejarah baru.
Karena untuk pertama kali paduan suara asal Indonesia menjadi juara dalam acara sekelas European Grand Prix.
Kembali membuat harum nama Indonesia di pentas internasional.
Mereka menjadi juara pada European Grand Prix for Choral Singing di Maribor, Slovenia pada Sabtu lalu.
Inilah pergelaran paduan suara paling bergengsi di dunia.
Yang mempertandingkan juara umum dari enam kompetisi paduan suara paling disegani di Eropa.
Kemenangan ini sekaligus merupakan sejarah baru.
Bagi TRCC dan Indonesia.
Karena untuk pertama kali, paduan suara asal Indonesia menjadi juara dalam acara sekelas European Grand Prix.
Beranggotakan 44 penyanyi anak-anak, TRCC tampil memukau.
Membawakan lagu tradisional Bali berjudul Janger.
Selain itu, TRCC membawakan 6 lagu lain karya komposer dalam dan luar negeri.
Kemenangan itu melengkapi deretan prestasi yang berhasil diukir oleh TRCC.
Pada November tahun lalu, TRCC berhasil menjadi juara umum pada pertandingan paduan suara Tolosa Choral Contest yang berlangsung di Spanyol.
Sebelumnya, TRCC juga menjadi juara umum pada kompetisi paduan suara yang berlangsung di Roma, Italia pada Juli.